Nah, di sisi lain, Wakil Ketua KPK Johanis Tanak justru meminta maaf atas kesalahan anak buahnya.
Sedangkan Ketua KPK Firli Bahuri mengakui seluruh proses hukum di KPK merupakan tanggung jawab pimpinan.
Bagaimana kemudian catatan media akan berbagai kasus yang melibatkan anggota TNI aktif?
Bagaimana penanganannya selama ini? Saya akan berbincang dengan Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Sarsa.
Mas Revo, setelah Wakil Ketua KPK Johanis Tanak ini meminta maaf,
Kemudian kemarin hari Sabtu Ketua KPK Firly Bahuri mengklarifikasi bahwa semua tanggung jawab ini adanya di pimpinan.
Dan juga wakilnya yang juga melakukan konferensi pers.
Kasus dugaan suap Basarnas ini, Alex Marwata mengatakan bahwa sebenarnya tidak ada sprindik atas nama dua anggota TNI yang ditersangkakan tersebut.
Tanggapannya Mas melihat hal ini, apakah kemudian hal ini bisa menimbulkan kesan bahwa KPK kesannya menggampangkan penyampaian informasi yang sangat krusial?
Ya, selama beberapa hari terakhir ini kan kita memang menyaksikan ada sebuah hal yang
Dalam sebuah hal penetapan kasus tersangka.
Penetapan tersangka terhadap kepala Basarnas dan juga.
Petugas yang ada di dalamnya.
Dan itu disampaikan secara gamblang pada waktu itu oleh KPK sendiri gitu.
Dan kemudian ini berbuntut pada.
Debat gitu ya antara Puspom TNI dan juga KPK.
Kemudian Wakil Ketua KPK meminta maaf.
Dan kemudian sempat juga menimbulkan polemik karena kesalahan.
polemik karena salahkan
Pada waktu itu disampaikan bahwa.
Ada kesalahan lah.
Pada pihak timnya.
Dan kemudian dikoreksi.
Berikutnya oleh Wakil Ketua KPK Alexander.
Marwata dan juga ketua.
KPK Firli Bahuri.
Kita yang harus.
Kita lihat sebenarnya begini.
Semua warga negara.
Itu berkedudukan sama di depan hukum.
Itu yang harus kita.
pegang bersama bahwa.
Semua warga negara.
Itu berkedudukan sama di depan hukum.
Dan setiap orang, setiap warga negara.
Indonesia ketika melakukan.
Itu harus mempertanggungjawabkannya.
Juga kepada hukum.
Nah, kemudian korupsi kita tahu.
Salah satu kejahatan yang luar biasa.
Menggunakan undang undang khusus.
Tindak pidana korupsi.
Ada pengadilan yang khusus menangani.
Korupsi Tipikor.
Setiap orang yang dijerat dengan.
Undang-undang anti korupsi.
Kemudian dihadapkan pada.
Pengadilan Tipikor.
Nah, beberapa hal.
Dalam kejadian kejadian sebelumnya.
Orang orang yang memiliki.
Tanggung jawab lebih.
Terutama juga hukum gitu ya.
Ketika dia terlibat dalam.
Maka akan bertanggung jawab lebih gitu.
Hukum akan menjerat lebih berat.
Dibanding warga negara biasa.
Contohnya ketika pada waktu itu.
Dijerat tindak pidana korupsi.
Hukumannya jauh lebih berat.
Dibanding yang lain.
Sebagai salah satu orang yang.
Warga negara yang memiliki tanggung jawab lebih.
Tanggung jawab karena tanggung jawab lebih karena mereka juga sebagai orang-orang yang selama ini dibentuk untuk menjaga ketahanan negara dan bertanggung jawab lebih terhadap masyarakat gitu ya. Maka ketika melakukan tindak pidana biasanya akan mendapatkan hukuman.
Yang lebih berat dibanding warga negara biasa. Inilah yang kemudian.
Pada waktu itu setiap warga militer yang melakukan tindak pidana itu diadili melalui peradilan khusus.
Sebenarnya intinya seperti itu ya.
Karena mereka memiliki tanggung jawab lebih terhadap negara.
Melakukan tindak pidana.
Dihadapkan pada peradilan militer.
Nah, sekarang yang kita lihat.
ada juga kejadian di apa kejadian ini diadakan pada peradilan militer
Kejadian di apa namanya?
Hal fakta di negara kita pada waktu itu kan.
Militer memiliki kekuasaan lebih ya terhadap.
Negara gitu ke masyarakat.
Supremasi sipil lebih ditegakkan gitu ya.
Nah, ketika konteks kemarin kita melihat.
KPK sebagai lembaga sipil gitu ya.
Sampai ada kisruh.
Yang kita katakan kisruh gitu ya.
Kemudian KPK meminta maaf.
Sepertinya apakah memang ada yang salah di KPK atau tidak.
Dalam beberapa penuturan penuturan yang disampaikan.
Apakah kemudian dalam gelar
Proses penyelidikan terhadap.
Di Basarnas ini misalnya.
Sudah dilakukan beberapa serangkaian.
Nah, apakah kemudian
Perdebatannya kemudian adalah apakah KPK memiliki hak.
Untuk menetapkan kasus tersangka terhadap.
Terhadap personil TNI.
Hal yang kemudian.
Ini yang sekarang.
Di beberapa pihak.
Melakukan hubungan terhadap KPK.
Beberapa ahli-ahli hukum.
Hari beberapa waktu terakhir ini.
Mengeluarkan statement bahwa KPK sebenarnya juga pihak.
Perdebatannya kemudian apakah.
KPK, apakah semua.
Tindak pidana yang melibatkan TNI harus melalui Puspom TNI.
Apakah kemudian KPK memiliki hak atau tidak.
Sebuah hal yang dalam beberapa waktu terakhir ini menjadi menarik untuk dicermati gitu ya.
Kalau memang tidak memiliki hak.
Itu perlu beberapa hal yang harus dirumuskan gitu.
Apakah memang KPK memihak atau tidak.
Perdebatan-perdebatan semacam inilah yang sekarang.
Terjadi di masyarakat dan kemudian memunculkan.
Hal hal ini yang merupakan hal yang kontraproduktif.
Terhadap penanganan kasus.
Penindakan kasus korupsi di tanah air gitu.
Nah, ini yang sekarang kita berharap.
Petinggi-petinggi negara itu segera bisa menyelesaikan kasus semacam ini.
Karena kita berharap.
Yang paling penting adalah.
Yang kita harapkan adalah.
Penindakan terhadap kasus korupsi ini tetap berjalan sebagaimana mestinya.
Dan setiap orang yang bertanggung jawab atas.
Dugaan kasus korupsi ini bisa diadili sesuai porsinya gitu ya, dan mempertanggungjawab.
mempertanggungjawabkan.
Apa yang telah mereka lakukan.
Mas Revo, berbicara mengenai hak
Berbicara mengenai.
Kewenangan KPK tadi juga sudah disampaikan oleh Mas Revo.
ee berbicara mengenai hak kpk
Quote unquote banyak ahli hukum yang kemudian justru menyayangkan permintaan maaf KPK.
Karena ya mendukung bahwa KPK bisa setidaknya melakukan pengusutan terhadap anggota militer.
Tadi saya juga sempat berdialog dengan peneliti Pukat UGM, Mas Revo Zainur Rohman.
Setidaknya dia menyatakan tadi setidaknya KPK ini sebenarnya bisa membentuk tim.

Cantum dalam undang-undang yang ada dalam KUHAP, kemudian dalam undang-undang KPK, kemudian juga dalam undang-undang TNI.
Bahwa ada peraturannya di mana bisa dibentuk tim koneksitas dan tim ini bisa berawal dari penyidikan.
Jadi isi timnya ada dari tim KPK dan juga dari tim TNI.
Hal tersebut sudah dilakukan oleh Kejaksaan dan juga TNI.
Dan ini kan sebenarnya kasus seperti ini bukan kali pertama.
Waktu itu ada kasus Heli AW 1.

Tersangka dari anggota TNI ini kemudian hilang karena di SP3 kan.
Melihat hal ini, Mas Revo, sebenarnya kendalanya apa kemudian tim koneksitas ini
Tidak juga kunjung terbentuk antara KPK dan juga TNI.
Melihat ini bukan kasus pertama sebenarnya.

Kalau kita harapkan kan.
Bahwa memang ada yang namanya koneksivitas antar ketika melakukan penegakan hukum.
KPK yang kita harapkan tentu sekarang adalah.
Bagaimanapun ketika kasus ini bergulir penyidikannya.
Itu dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK tentu ketika berani menetapkan.
Berani mengatakan pada waktu itu ya bahwa beberapa petinggi di Basarnas ini.
Patut diduga melakukan tindak pidana korupsi misalnya.
Tentu mereka tidak secara serampangan gitu ya melakukan menetapkan sebagai tersangka.
Seperti yang kita tahu.
Seperti kita tahu biasanya KPK itu pasti memiliki dua.
Setidaknya dua alat bukti ketika menjerat seseorang sebagai tersangka.
Nah, proses penyidikan sekarang sudah dilakukan oleh

Bukti juga dipegang oleh KPK.
Maka ketika kasus ini misalnya diserahkan kepada POM TNI.
Dan kemudian nanti diadili di peradilan militer.
Setidak tidaknya kita berharap bahwa penyidik penyidik KPK.
Itu tetap dilibatkan dalam penanganan kasus ini.
Dan yang paling penting adalah kasus ini harus di.
Semua proses penyidikan, peradilan itu harus dilakukan secara transparan kepada publik.
Sebagaimana publik selama ini selalu bisa mengikuti.
Setiap proses peradilan yang berlangsung di pengadilan tipikor.
Semua dibuka secara transparan dan kemudian.
Dapat dipertanggungjawabkan kepada publik gitu. Sarsa. Baik, terima kasih.
Proses koneksivitas tentu yang ini yang kita harapkan.
Bagaimanapun KPK lah yang memegang dua alat bukti yang.
Yang atau setidaknya itu alat.
Kita akan terus juga memantau bagaimana perkembangannya.
Agar kasus ini tidak hilang begitu saja ya Mas Revo.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.